Jadi ibu sudah mengakui.
Kalau Elsa itu pelakunya.
Jadi kalau ibu mau mengelak,
Percuma, ruangan ini.
Ada CCTV-nya?
Biar saya menjalani hukuman, Pak.
Kok nggak nyala ya?
Hampir aja ketahuan.
Handphone gue ketinggalan lagi di rumah.
Gue harus gimana sekarang?
Ini saya sama Andin lagi cari tempat lain, Pak.
Di Jalan Pramuka Timur.
Siapa tahu Elsa ada di sekitar sini.
Ya udah kabarin terus ya.
Hati-hati buat kalian.
Iya, Pa. Papa juga ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Sarah ikut saya.
Apa anak saya ada di sini?
Elsa ada di sini sekarang.
Saya mau ketemu sama anak saya.
Anak saya itu bukan penjahat.
Tolong, saya mau ketemu sama dia.
Bu Sarah harus ikut saya ke ruang penyidik.
Tolong kasih tahu gimana.
Saya mau ketemu sama dia.
Saya mau ketemu sama Elsa sekarang.
Bu Sarah, silakan duduk.
Saya mau ketemu dulu sama Elsa.
Saya mau bicara dulu sama anak saya, Pak.
Saya mau ketemu sama Elsa.
Elsa bukan penjahat, Pak.
Anak saya bukan penjahat.
Dia waktu melakukan itu.
Dia nggak sengaja, Pak.
Dia nggak sengaja.
Membunuh itu karena.
Karena keadaan aja, Pak.
Ampuni dia, Pak.
Jadi ibu sudah mengakui.
Kalau Elsa itu pelakunya.
Jadi kalau ibu mau mengelak,
Ruangan ini ada CCTV-nya.
Saya menjalani hukuman, Pak.
Dia baik-baik aja kan, Pak?
Anak saya baik-baik aja kan?
Elsa kabur dari tahanan rumah.
Saat akan kami tangkap.
Bekerja sama untuk memberitahu kami.
Kira-kira ke mana Elsa akan pergi?
Elsa masih begitu berupaya melindungi dirinya sendiri.
Di situasi yang sudah mendesak seperti ini.
Apa ibu benar-benar nggak tahu soal ini?
Saya nggak tahu.
Saya nggak tahu, Pak.
Tolong Ibu beritahu kami.
Orang yang paling mengenal putri Ibu sendiri.
Dia akan ke mana?
Saya benar-benar nggak tahu anak saya ada di.
Saya ingatkan sekali lagi.
Tolong Ibu bersikap kooperatif.
Karena semakin lama Ibu melindungi Elsa,
Dan membiarkan dalam pelariannya.
Hanya akan memperberat hukumannya.
Saya nggak tahu, Pak.
Saya udah bilang sama Bapak.
Saya nggak tahu anak saya ada di mana sekarang.
Saya justru nanya sama Bapak.
Mama gak bisa berbuat apa-apa lagi untuk melindungi kamu, sayang.
Selamatkan diri kamu sendiri, Nak.
Pergilah yang jauh.
Lalu jadilah kamu orang yang baik.
Tolong bawa Ibu Sarah kembali ke tahanan.
Sepi amat nih, nggak kayak biasanya.
Kok diangkut gue?
Tapi ini saya lagi buru-buru.
Saya boleh numpang dulu?
Mbak, hati-hati dong kalau jalan.
Lo tadi yang mau gue tabrak kan?
Wah, cakep juga loh.
Kalau cakep kayak lo sih.
Gue bawa pulang deh, gue jadiin bini.